Aku tahu gimana rasanya cemburu.
Dan tadi aku bisa merasakan.
Dia sangat cemburu.
Apa mungkin awalnya dia tidak mencintai Andin?
Tapi tadi aku lihat.
Aldebaran sudah jatuh cinta sama Andin.
Nino kirim bunga ke siapa?
Ya udah isi aja dulu deh.
Saya tunggu di sini ya.
Kalau di sini nggak ada pom bensin, Bu.
Paling juga ada yang jual eceran.
Yaudah yang apa aja yang penting cepet deh, Mas.
sekali ketemu terus aja ya bu
Jangan-jangan Mas Al udah ke rumah Mas Nino.
Tapi apa benar Mas Nino yang kirim bunga-bunga itu?
Buat apa dia kirim bunga?
Kemarin aku udah jelas-jelas bilang ke Mas Nino.
Kalau aku udah gak punya perasaan lagi sama dia.
Hari ini Papa ke rumah kamu ya.
Aduh, papa mau ke rumah lagi.
Kalau papa datang nanti papa tahu kalau misalkan aku sama Mas Al lagi berantem.
Jangan hari ini ya.
Gak usah bohong.
Anda ngirim bunga ke Andin, maksudnya apa?
Maksudnya apa? Jawab saya!
Iya, saya memang kirim bunga.
Anda ngirim bunga.
Anda nggak punya harga diri, El Nino Prasetya.
Saya memang kirim bunga.
Tapi bukan buat Andin.
Gak usah bohong.
Silahkan Anda lihat.
Ini adalah nota pembelian bunga.
Kenapa saya beli?
Karena hari ini orang tua saya.
Pernikahan mereka.
Anda pikir saya percaya?
Terserah, Anda mau percaya atau tidak.
Apa yang saya sampaikan.
Dengan jujur dan saya bisa.
Mempertanggungjawabkan.
Kejujuran saya. Saya juga heran.
Kenapa Anda bisa semarah
Kalau ada laki-laki yang
Kirimkan bunga buat Anda.
Bukankah
ini bunga handing
Tidak pernah.
Jadi Nino juga tahu.
Kalau Aldebaran gak cinta sama Mbak Andin.
Tahu dari mana dia?
Jujur saya kasihan sama Andin.
Punya suami seperti Anda.
Kalau Anda tidak mencintai Andin.
Dia berhak untuk bahagia.
Tutup mulut Anda.
Anda semarah ini.
Itu artinya Anda belum sadar.
Anda sudah mempermainkan perempuan yang begitu baik dan tulus seperti Andin.
Itu adalah perbuatan yang tidak bisa dimaafkan.
Itu bukan urusan Anda ya.
Tapi saya peduli dengan Andin.
Anda harus sadar.
Hanya mantan suaminya Andin.
Gak peduli pendapat Anda soal Andin.
Tapi saya peduli dengan Andin.
Anda sudah punya istri.
Saya sudah menikahi Elsa.
Andin tetap menjadi bagian dari hidup saya.
Dan saya akan selalu menjaga Andin.
kalau tidak ada satu orang pun yang mampu menjaga andi
Termasuk Anda suaminya.
Tidak butuh bantuan Anda untuk menjaga Andin.
Saya yang akan menjaga Andin.
Karena saya suaminya.
Saya nggak butuh perwakilan dari Anda.
Dengarkan kata-kata saya.
Aldebaran sampai semarah itu.
Aku tahu gimana rasanya cemburu.
Dan tadi aku bisa merasakan.
Dia sangat cemburu.
Apa mungkin awalnya dia tidak mencintai Andin?
Tapi tadi aku lihat.
Aldebaran sudah jatuh cinta sama Andin.
dan hari ini
Ingatan lo udah mati.
Gue, Angga, gak akan pernah ngebiarin lu mati dengan tenang.
Sa? Sa, kamu kenapa sayang? Hah? Kenapa kok nangis?
Kenapa Elsa nangis sedih begitu? Apa berantem lagi sama Nino?
Kalau papa sampai tahu, papa pasti jadi stres dan kepikiran. Ya Allah.
Kenapa Andin gak mau ketemu hari ini? Aku nggak boleh datang ke rumahnya.
Apa dia dan Al bertengkar lagi nih?
Perasaanku gak tenang.
Kok diem aja ngeliatin handphone tadi?
Lagi mikirin apa sih?
Andin dan Al.
Aku kepikiran mereka. Kita.